Jadi saprapat sholat berjamaah itu hanya untuk daerah yang PPKM level 1 aja.
Yang memang tingkat penularan COVID-19-nya itu udah rendah banget.